Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Sports.
Kejuaraan Internasional Indonesian Downhill 2019 seri kedua.
Digelar di Bukit Seruni Point Gunung Bromo, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Ratusan atlet sepeda downhill dari dalam maupun luar negeri beradu cepat.
Menaklukkan lintasan ekstrim medan pegunungan.
Selain itu, para pembalap juga mendapat tantangan dengan minimnya oksigen.
Karena lintasan balap berada di atas 2000 meter di atas permukaan laut.
Setelah menggelar seri pertama di Wonogiri, Jawa Tengah bulan lalu.
Kejuaraan Internasional Indonesian Downhill 2019 seri kedua.
Digelar di Bukit Seruni Poin Gunung Bromo, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Di event yang berlangsung selama 3 hari itu,
Sebanyak 188 atlet sepeda downhill dari berbagai penjuru Nusantara hingga luar negeri.
Adu lihai menaklukkan sirkuit Seruni Point yang memiliki panjang 1.500 meter.
Dan di atas ketinggian 2.200 meter di atas permukaan laut.
Diakui para rider, sirkuit Seruni Point amat menantang dibandingkan sirkuit seri sebelumnya.
Bahkan bisa jadi menjadi sirkuit yang paling ekstrim.
Selain sepeda, para pembalap harus berbekal stamina yang prima.
Imam Wijaya, salah satu peserta dalam negeri sekaligus pemenang kelas Master A mengatakan,
Kondisi lintasan berdebu sangat menyulitkan.
Selain itu, oksigen di ketinggian 2000 mdpl sangat tipis sehingga harus pintar-pintar mengatur nafas.
Beda yang lain dari kemarin itu medannya terjal, banyak batu, tapi sekarang berdebu. Jadi harus mempunyai trik untuk sekrap-sekrap medan tanpa berem, itu harus menggunakan.
Sekrap-sekrapan yang halus, harus halus lewatnya. Kalau oksigen sini seperti apa? Karena di gunung ini ya. Kalau oksigennya di sini sangat-sangat minim, karena nggak seperti medan di lain. Tapi jadi sekarang di sini tuh sangat-sangat minim, jadi harus dipersiapkan dari segi pernapasan, tenaga dan pernapasan.
Seruni Point pertama kali menjadi tuan rumah Indonesian Downhill.
Selain menyajikan sirkuit menantang, keunggulan Seruni Point karena lokasinya di atas awan.
Dengan latar wisata alam Taman Nasional Bromo Tengger Semeru.
Kenapa pemilihannya di sini adalah jadi lebih ke satu, Bromo itu terkenal dengan
Dengan apa namanya, dengan.
Zona alamnya dengan tingkat wisatanya yang cukup baik, jadi kita memilih trek ini di sini.
Total ada 13 kelas yang dipertandingkan, mulai kelas Master B, Master A, Men Elite, Junior, dan Women Elite.
Nantinya para peserta mendapatkan poin UCI yang bisa digunakan untuk ikut event internasional.
Selanjutnya, Indonesian Downhill seri ketiga akan digelar bulan depan.
Tepatnya 12 hingga 13 Oktober 2019 di Kudus, Jawa Tengah.
Irsa Priyongko, Probolinggo, Jawa Timur.